Suasana duka mengiringi pemakaman Yusi Purawati.
Salah satu korban pembunuhan yang jasadnya dicor di sebuah kontrakan di Kaveling Nusantara, Bekasi Utara, Senin malam.
Jenazah Yusi dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Malaka, Pondokopi, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Pihak keluarga dan kerabat tak kuasa menahan tangis selama proses pemakaman.
Kabar peristiwa yang mengakibatkan almarhumah meninggal dunia sempat membuat kaget sejumlah teman sekolahnya.
Di mata teman-temannya, almarhumah dikenal sebagai sosok yang baik.
Hingga Rabu pagi, rumah kontrakan yang menjadi lokasi pembunuhan di Kampung Bulak, Sentul, Kavling, Nusantara Raya, Bekasi Utara masih digaris polisi.
Selain garis polisi, sejumlah barang bukti berupa sepeda motor korban dan sisa
Material berupa pasir serta batu kerikil juga masih terlihat di halaman depan rumah kontrakan.
Sebelumnya, kepolisian Polres Metro Bekasi Kota dan Polsek Bekasi Utara menemukan jenazah dua wanita warga Cakung, Jakarta Timur dalam gundukan cor-coran.
Terduga pelaku pembunuhan adalah pemilik rumah berinisial P.
Keberadaan kedua wanita tersebut berhasil terlacak dari salah satu GPS ponsel milik korban.
Tidak hanya itu, kedua korban dan terduga pelaku juga sempat terekam.
CCTV saat datang ke kontrakan P di kawasan Harapan Jaya, Bekasi Utara dengan menggunakan dua sepeda motor.
Motif sementara pembunuhan kedua korban diduga berlatar belakang hutang piutang.
Namun hingga kini, kasus tersebut masih dalam penanganan Polres Metro Bekasi Kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.